Dan untuk mengetahui informasi terbaru dari Sirnas 2023, kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro.
Selamat siang Diego, seperti apa pantauan Anda terkait keseruan pertandingan di sana hari ini?
Ya, selamat siang Farhanisa. Memang pertandingan hari ini digelar di hari kerja.
Tetapi kita dapat melihat di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf, Kota Serang, Banten ini.
Cukup ramai penonton yang datang untuk menyaksikan para atlet bertanding di sirkuit nasional kategori A Kota Serang, Banten 2023 ini.
Di mana memang sebagian besar dari penonton yang datang merupakan keluarga ataupun kerabat daripada atlet-atlet yang bertanding hari ini.
Di mana ada 1.288 atlet dari 224 klub dari 23 provinsi di seluruh Indonesia yang mengikuti sirkuit nasional 2000.

Dan memang dukungan keluarga, kemudian kerabat, teman-teman cukup penting bagi penampilan atlet-atlet yang usianya masih cukup belia ini ketika bertanding di panggung nasional seperti ini.
Terutama dukungan dari orang tua ketika mereka turun untuk bertanding merupakan salah satu hal yang krusial.
Mengingat orang tua ini merupakan sosok terdekat bagi para atlet-atlet ini.
Sehingga dukungan moral,
Kemudian juga terkadang orang tua orang tua ini merupakan juga penggemar penggemar bulu tangkis garis keras ya.
Jadi ada banyak sekali insight-insight dari orang tua ini yang diberikan kepada anak-anak mereka ketika mereka turun bertanding di sirkuit nasional ini.
Dan memang di sirkuit nasional kategori A ini ada tiga kategori umur yang dipertandingkan.
Yakni untuk kategori pemula, untuk atlet-atlet yang berusia di bawah umur 15 tahun.
Kemudian di atasnya ada kategori remaja, yaitu atlet-atlet yang usianya berada di bawah usia 17 tahun.
Kemudian yang terakhir ada atlet-atlet kategori taruna yang merupakan atlet-atlet yang usianya berada di bawah usia 19 tahun.
Dan pertandingan yang digelar di sirkuit nasional ini dapat kita katakan merupakan simulasi dari turnamen-turnamen nasional tingkat senior.
Ataupun bahkan turnamen-turnamen internasional, mulai dari setupnya, kemudian dari cara pertandingan digelar, perangkat-perangkat pertandingannya, semuanya dibuat seperti turnamen-turnamen internasional.
Sehingga para atlet-atlet ini nantinya terbiasa dengan suasana yang akan mereka hadapi ketika mereka naik ke jenjang yang lebih tinggi lagi.
Dan ini tentunya juga menjadi semacam ajang pembuktian bagi atlet-atlet untuk menunjukkan bakat-bakat mereka.
Menunjukkan potensi-potensi mereka bahwa mereka dapat meningkat performanya untuk masuk kemudian ke pelatnas PBSI.
Yang merupakan salah satu impian bagi setiap pemain bulu tangkis di Indonesia untuk mewakili Merah Putih di turnamen-turnamen internasional melalui jalur pelatnas di PBSI tersebut.
Dan salah satu cara untuk mendapatkan tiket masuk ke pelatnas tersebut adalah dengan mengikuti sirkuit.
Sirkuit nasional ini dan tampil dengan baik di sirkuit-sirkuit nasional ini sehingga para pengurus dari PBSI dan juga para pelatih dapat melihat penampilan mereka.
Dan dapat menarik mereka ikut masuk ke dalam pelatnas yang tentunya memberikan kesempatan bagi mereka untuk merepresentasikan Indonesia di kancah internasional. Farah.
Ya, tentunya kita harapkan agar pertandingan ini berjalan teratur, rapi, dan kondusif.
Muda ini bisa menampilkan performa yang terbaik dalam ajang ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro atas laporan langsung Anda.